Menjaga profesionalitas penerbang adalah hal yang mutlak di tiap angkatan udara.
Untuk itu, tiap penerbang harus sering melakukan operasi dan berlatih secara terus-menerus.
Namun sering kali pelatihan penerbang terbentur biaya serta resiko yang besar.
Karena itulah TNI AU mengoperasikan berbagai macam simulator.
Salah satunya simulator pesawat C-130 Hercules yang berada di bawah Komando Wing 1 Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Simulator yang berada di Lanud Halim ini berjenis full flight simulator.
Artinya, tiap gerakan pesawat bisa dirasakan sesuai aslinya.
Karena simulator ini bergerak sesuai kendali pilot.
Saya pun penasaran untuk mencobanya.
Launching. Jadi biarpun ini simulator, kita tetap harus menggunakan pengaman karena simulatornya ini bergerak seperti pesawat asli ya. Ya, seperti normalnya ya, seperti pesawat aslinya. Dan cuacanya juga bisa diganti-ganti ya. Bisa di-adjust. Nanti kita cek Pak ya. Siap. Nanti Bapak bisa merasakan sensasi terbangnya ya. Oke, all set. All crew ready? Ready ya? Siap, siap. Bapak, ini seolah-olah kita akan terbang.

Oke.
Skaknya di.
ini adalah untuk terbang kiri kananya
kakinya di bawah
nanti ikutin gimana terbangnya

Gasnya pakai ini.
Oh, gasnya di sini.
tangan kanan ada di sana yuk
semuanya ready ya
Siap, Bre.
Take off. Saya tadi cek. Mau take off ya, 1 dan Wow. Fly. Wow. Okay, 60, 70. Ini getarannya terasa seperti.
Lanud Halim Perdana Kusuma mengoperasikan dua unit simulator Hercules.
Yang merupakan buatan Kanada pada tahun 1900.
Dengan adanya simulator, biaya pelatihan bisa ditekan hingga sepertiga.
Jika menggunakan pesawat asli.
Selain itu, berbagai skenario kedaruratan juga bisa dilatihkan.
Tanpa adanya resiko.
Lebih murah dan lebih aman, betul.
Karena resikonya bila menggunakan pesawat sebenarnya.
Kita tahu sendiri resikonya cukup besar.
Sehingga dilatihkanlah itu prosedur.

Akan masuk ke cuaca buruk, prosedur.
Masuk ke suatu aerodrome yang kita belum familiar.
Bahkan juga kita bisa melatih.
Emergency prosedur-prosedur yang
Tidak bisa dilakukan di pesawat sebenarnya.
Kita bisa latihkan dulu di simulator itu sendiri.
Harga simulator sendiri memang terbilang mahal.
Bahkan bisa mencapai 3 kali lipat harga pesawat aslinya.
Namun dengan keunggulan murah biaya operasi.
Serta minim perawatan dan risiko.
Simulator tetap dibutuhkan untuk menjaga penerbang.
Ion Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.